Setelah menimbulkan gaduh dan penolakan, Presiden Joko Widodo meminta pengesahan RUU KUHP ditunda.
Sikap Presiden ini berbeda terhadap revisi Undang-Undang KPK sekalipun sama-sama terdapat pasal yang kontroversial.
Gerak cepat pemerintah dan DPR di masa-masa akhir untuk meloloskan sejumlah legislasi kini menimbulkan tanda tanya siapa sebenarnya yang mereka bela.
Kita bahas malam ini bersama narasumber ada Bang Ray Rangkuti, Direktur Lingkar Madani Indonesia.
Bang Ray, terima kasih. Selamat malam sudah hadir malam hari ini.
Dan juga ada Bung Lusius Karus, peneliti Formapi, Forum Masyarakat Peduli Parlemen Indonesia, yang mungkin mencatat kinerja parlemen selama ini seperti apa.
Makanya dua orang hari ini kita hadirkan. Ada satu melihat dari sisi politik, satu melihat dari kinerja DPR selama ini.
Kenapa gaspol sekarang ini, Bung Lusius?
Aneh juga sih sebenarnya gitu ya, 5 tahun dibuang sia-sia gitu ya.
Dengan hanya sangat sedikit RUU yang mereka hasilkan.
Ada, kita ada grafisnya. Ya.
Betul. Tapi dalam 2-3 minggu terakhir mereka justru ingin menghasilkan banyak sekali dan bahkan bisa menyaingi produktivitas selama 4 tahun atau 5 tahun.
Tanggungannya yang prolegnas kumulatifnya dua tanggungan dari sebelumnya ya berarti ya.
Dan prioritasnya.
55, yang disahkan 12.
Prioritas 50, kumulatifnya 11, disahkan 10.
Ini udah masuk KPK ya terakhir.
Ini sudah masuk KPK.
Jadi sebenarnya memang masih jauh panggang dari api.
Masih jauh sekali.
Tapi Bung Lusius saya tanya, kalau misalnya dari periode-periode sebelumnya, DPR periode, apakah memang selalu seperti ini?
Ketika akhir-akhir gas semua.
Dari sisi kuantitatif dulu gitu ya, ini DPR dengan periode terburuk sampai sekarang total RUU Prolegnas yang berhasil disahkan itu baru 29 ya.
Dari 189 yang direncanakan di luar KPK yang tiba-tiba muncul terakhir ini gitu ya.
Kalau digabungkan dengan kumulatif terbuka itu memang jumlahnya menjadi sangat signifikan gitu ya.
Sampai sekarang 79 RUU.
Tapi kan ini RUU APBN, terus ratifikasi perjanjian internasional.
Itu yang termasuk di kumulatif terbuka.
Dan DPR sekarang cenderung untuk menghilangkan sebutan yang berbeda itu, kumulatif terbuka dengan prolegnas gitu ya.
Untuk kemudian menunjukkan mereka seolah olah menghasilkan begitu banyak undang-undang.
Padahal RUU RUU kumulatif terbuka itu tanpa direncanakan pun memang harus dibahas.
Karena misalnya hasil ratifikasi perjanjian internasional, Perpu, APBN yang hampir 3 undang-undang.
Setiap tahun disahkan untuk soal anggaran.
Jadi saya kira yang paling penting itu yang betul betul muncul dari rencana DPR itu baru tiga.
Belum sampai 30 ya.
Kalau KUHP ini disahkan baru 30 gitu.
Sekarang ini baru 29 gitu.
Dari 189 yang direncanakan.
Jadi dibanding DPR 2009 2014 ada 68 RUU prolegnas prioritas yang disahkan selama 5 tahun.
Jadi belum sampai setengah dari yang dihasilkan 2019.
Apalagi DPR DPR sebelumnya.
Jumlahnya sangat signifikan dibandingkan dengan DPR yang sekarang.
Jadi sangat mengherankan ketika kemudian dalam satu bulan terakhir.
Situasi produktivitas minim yang mereka tunjukkan selama hampir 5 tahun.
Tiba tiba ingin ditutup dengan menghasilkan begitu banyak undang undang di bulan bulan terakhir.
Dan yang menyayangkan tentu undang-undang yang ingin mereka sahkan.
Itu undang-undangnya langsung memicu kontroversi.
Di tengah masyarakat.
Undang undang yang bagi sebagian orang menjadi benteng perlindungan era reformasi ini.
Misalnya KPK, KUHP dan lain sebagainya.
Tapi justru itu dengan mudah bisa disahkan oleh DPR dengan pemerintah.
Itu yang justru menjadi semacam ironi dari DPR 2014.
Jadi mereka sungguh lamban, sungguh malas selama 5 tahun.
Tapi tiba-tiba ingin nampak rajin di bulan terakhir.
Tapi justru saat mereka ingin rajin.
Yang ingin mereka rubah itu justru.
Undang-undang yang sangat membahayakan kondisi demokrasi gitu ya.
Tapi bagaimanapun kan kalau misalnya tidak ada lampu hijau dari pemerintah.
Ini semua kegaduhan ini semua tidak akan terjadi, Bung Rey.
Kalau misalnya yang Anda lihat.
Apa ini sekarang?
Kerjasamanya seperti apa ini sebenarnya?
Kerjasama yang elok ya.
Kalau saya lihat tadi pendapat dari P3 yang di Komisi 3 itu ya.
sudah tidak kelihatan lagi dpr ini sebagai lembaga
Ini sebagai lembaga kontrol gitu ya.
Mereka menjadi sangat tunduk dengan keinginan presiden.
Begitu presiden mengatakan tolong dong hentikan dulu pembahasan ke RUU KUHP.
Tanpa perlu rapat panja, tanpa perlu rapat pansus atau komisi 3 sekalipun.
Mereka dengan serempak mengatakan setuju dengan yang dikatakan presiden.
Ini DPR macam apa gitu ya.
Itu kan artinya kalau sekiranya presiden dari kemarin tidak mau mengirim surpres itu.
Udah selesai juga undang undang KPK itu.
Nggak akan dibahas.
Itu artinya memang satu segi presiden juga ingin membahas itu.
Mau berkelok bagaimanapun gitu.
Faktanya RKUHP itu dia bisa tolak kok.
Sudah sampai di ujung dia mengatakan tunda dulu gitu.
Artinya kalau selama ini orang mengatakan ini kan karena undang undang inisiatif presiden ya bla bla bla gitu ya.
Kalau presidennya nggak kirim surplusnya.
Surprisenya dikirim sesudah ada anggota DPR baru.
Kan nggak kebahas juga.
Kalau menurut Anda kenapa beda sekarang keputusannya soal RUU KPK dan juga RKUHP?
Nanti ya setelah jeda ya.
Udah mau jawab, tetap bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Bung Rey, pertanyaan yang tadi.
Kenapa ada perbedaan sikap ini kalau Anda lihat?
Apa yang terjadi sekarang?
Ya karena memang presiden sudah membaca kemarahan publik.
Dan yang marah itu sebetulnya adalah pemilihnya gitu.
Waktu KPK juga pemilihnya ya.
Jadi guna ya kalau diruntut itu tiga peristiwa kan.
Peristiwa pemilihan ke.
Ditambah dengan undang undang KPK yang begitu gitu itulah ya.
Sekarang KUHP gitu.
Habis itu orang mendengar juga soal undang undang.
Kemudian soal MD3 juga.
Soal macam macam dan seterusnya gitu.
Ini gabungan semua.
Akibatnya kemudian ya para pemilih kan mempertanyakan.
Kami kan nggak memberi mandat itu untuk Anda.
Dan Anda dulu waktu kampanye nggak pernah mengomongkan itu gitu loh.
Kan dia nggak pernah mengatakan bahwa dia akan revisi undang undang KPK kan.
Waktu kampanye kemarin gitu.
Dia nggak pernah mengatakan bahwa dia akan mempergunakan pasal penghinaan di dalam KUHP.
Dia sembunyikan ini semua gitu.
Dalam rangka memilih.
Menarik pemilih kan.
Kalau sebetulnya dia omong dari awal.
Saya tidak terlalu yakin juga dia bisa menulis jadi presiden untuk kedua kali gitu.
Ya karena ditempa sedemikian banyak isu agama.
Sara gitu ya.
Di satu segi orang bersimpati kepada dia.
Saat yang bersamaan ide idenya kita bawa kita ke setback.
Menurut Anda siapa yang mau milih dia kan kira kira gitu tuh.
Jadi oleh karena itu dia apa namanya dulu.
Dia sembunyikan dulu ya.
Dan dikeluarkan sekarang gitu.
Dan itu satu hal gitu.
Hal yang kedua menurut saya.
Memang ini semacam ada barter antara presiden dengan DPR gitu ya.
Siapa mengunci siapa?
Mungkin presiden ada kebutuhan.
Tapi kemudian juga dibarter juga oleh partai politik ya.
Misalnya undang undang soal apbn yang akan dibicarakan Oktober.
Ya kan undang undang soal biaya ibu kota negara.
Itu juga akan dibicarakan.
Jadi it's okay kalau Anda kalau mau cepat cepatan kan kira kira gitu.
Kami juga mau sodorkan.

Tapi di satu segi juga saya sih melihatnya presiden ini kalau khususnya KPK.
Memang punya keinginan untuk melakukan perombakan seperti yang sekarang.
Jadi mungkin ada semacam dia perasaan kecewa.
Perasaan agak sedikit jengkel dengan KPK ini gitu.
Sehingga di dalam dirinya sendiri pun ada keinginan untuk melakukan revisi ini.
Makanya surprise itu keluar dengan mudah.
Surplusnya keluar dengan murah.
Yang dia tidak mau bicarakan sebelum pemilu gitu.
Karena presiden tahu kalau dia bicarakan sebelum pemilu.
mungkin dia akan kesulitan
Dia akan kesulitan untuk mendapatkan suara.
Nah, inilah yang membuat orang marah.
Nah, marah itu artinya apa?
Kami dulu kan memberi mandat Anda supaya Anda jaga KPK.
Kan kira kira gitu ya.
Kami memberi mandat Anda dengan begitu kuat gitu.
Supaya Anda tidak lagi mengembalikan pasal pasal yang potensial akan memenjarakan kita.
Kan kira kira gitu.
Dan kemarahan itulah yang direfleksikan dalam 3-4 hari ini gitu.
Awalnya soal undang undang KPK itu kan memang kalau kita lihat survei 50-50 lah menurut saya.
Itu yang oke gitu.
Tapi begitu.
Dibuka ini pasal demi pasal.
Dibicarakan pasal demi pasal.
Saya pikir banyak orang yang terkejut.
Bagaimana mungkin dewan pengawas, kekuasaan komisioner pindah ke dewan pengawas?
Dan dewan pengawasnya sekarang yang quote and quote gitu ya.
Paling menentukan ke mana KPK-nya gitu.
Malah nggak diawasi.
Itu harus tunduk kepada presiden.
Kan makin aneh gitu loh kira kira itu.
Jadi kita ingin mengawasi komisionernya.
Supaya nggak terlalu powerful gitu.
Tapi kekuasaan yang ini pindah kepada dewan pengawas.
Yang dewan pengawasnya malah nggak diawasi.
Kecuali yang ngawasinya presiden gitu.
Jadi akumulasi kemarahan itulah yang kelihatan mulai muncul sekarang.
Yang membuat presiden berhitung.
Sebab pada saat yang bersamaan.
Kan kalkulasinya sederhana gitu.
Jadi meskipun mungkin misalnya katakanlah ya.
Yang pro Pak Prabowo dahulu setuju revisi undang undang KPK gitu.
Tapi belum tentu mereka mau membela Pak Jokowi.
Gitu lah kira-kira.
Jadi ini tetap di sini.
Jadi kalau mungkin kita survei.
Yang mau dukung dia dengan langkah langkah itu.
Nah, mungkin itu yang dibaca oleh presiden.
Yang kalau terus ini dilakukan.
Ya kemarahan juga akan memuncak gitu.
Pada saat yang bersamaan dia akan melakukan pelantikan September ini.
Oktober ini kan tiba tiba orang yang dipuja puja awalnya.
Tiba tiba disepikan oleh publik.
Karena merasa publik seperti merasa ditinggalkan gitu.
Nah, dalam konteks itulah.
Dalam melihat perkembangan yang cukup cepat dalam 2-3 hari ini.
Pak Jokowi mengatakan kita tunda dulu.
Artinya ini hanya untuk meredakan.
Hanya untuk melegakan saja.
Kalau kita bahas redaksinya iya.
Kan beliau kan mengatakan kita tunda.
Plus akan kita bahas anggota DPR yang akan datang.
Sambil beliau memberikan 14 poin gitu.
Saya sendiri belum baca 14 poin itu.
Apa karena kita punya peristiwa kemarin.
Beliau mengatakan saya menolak
Dua poinnya sebenarnya nggak ada di Persis KPK dulu.
Apakah 14 poin ini juga beliau sudah cermati?
Udah bahas, sudah diskusikan.
Saya nggak tahu gitu.
Karena kita punya peristiwa di undang undang KPK.
Beliau mengatakan saya menolak empat pasal gitu ya.
Tapi dua pasalnya nggak ada di undang undang KPK.
Dan saya pikir juga.
Jangan lupa peristiwa KPK itu juga begitu.
Siangnya beliau berpidato.
Dan konferensi pers ditanya oleh wartawan.
Ya, jangan lupa saya sedang bertempur.
Istilah beliau itu ya.
Di DPR gitu.
Eh, malamnya setuju.
Udah tindakan tanda tangan gitu.
Nah, kejadian yang sama bisa juga terulang.
Sekarang kan beliau mengatakan.
Eh, mana tahu 2-3 hari ini dia setuju juga.
Itu yang harus diwaspadai.
Dan harus dipantau terus oleh media. Bung Lusius.
Tapi kalau misalnya Anda tadi mengatakan.
Bahwa sekarang tidak ada fungsi kontrol sama sekali di DPR.
Kalau melihat komposisinya.
Hal yang sama juga kemungkinan terjadi di DPR periode berikutnya dong.
Pertama saya mau katakan.
Di Undang Undang Dasar itu kan.
Fungsi legislasi itu dipegang oleh DPR.
Jadi mestinya koordinasi antara pemerintah dan DPR itu ada di DPR koordinasinya.
Jadi aneh saja ketika kemudian presiden yang melakukan konferensi pers.
Meminta untuk menunda pembahasan KUHP ini.
Lalu DPR 10 fraksi itu dengan serempak menyatakan.
Oke itu tanpa perlu rapat gitu ya.
Jadi ini DPR macam apa?
Mungkin karena memang sebagian besar pembahas RUU KUHP itu sudah tidak terpilih lagi gitu ya.
Jadi mestinya memang orang-orang yang vokal di RUU KPK yang tidak terpilih lagi itu.
Harus kita katakan tidak punya legitimasi sebenarnya untuk mengesahkan undang undang.
Setelah pemilu 2019 ini sudah tidak terpilih lagi.
Jadi sudah selesai sebenarnya legitimasi sebagai wakil rakyat gitu.
Saya kira ada patsunnya yang mestinya dijaga oleh semua penyelenggara negara.
Patsun itu adalah mereka yang akan berhenti.
Masa jabatannya tidak mengambil keputusan strategis. Nah, itu dia.
nah itu dia
Ini yang nggak terjadi.
Mereka menyelak dengan undang undang KPK yang diprotes oleh banyak orang.
Tapi anggota DPR tetap ngotot.
Mestinya dalam 2 atau 3 bulan sebelum mereka mengakhiri karir mereka di DPR.
Mereka tidak lagi membahas sesuatu yang menjadi kontroversial di tengah masyarakat.
Jadi sebrutal apa pun.
Jadi mereka tidak Ya, itu semacam konvensi etik ya.
Baik, kita lihat nanti perkembangannya seperti apa.
yang pasti kita juga tidak boleh mengambil
Juga tidak boleh berpuas diri begitu kurang lebih ya.
Hanya dengan penundaan ini belum tentu berarti apa-apa.
Saya ingatkan sedikit.
Dulu Presiden 2017 menunda revisi undang undang KPK.
Atas dasar kalimat menunda itulah anggota DPR yang sekarang tidak merasa perlu lagi membawa draft ini mulai dari awal.
Langsung ke atas, ke paripurna gitu.
Jadi kita kata tunda ini juga sekarang kita pegang.
Dari presiden, apakah akan cara yang sama akan diberlakukan mereka untuk revisi KUHP kita nggak tahu.
Kita lihat perkembangan seperti apa.
Bung Lusius, terima kasih.
Bang Rey, terima kasih banyak malam hari ini sudah bergabung di CNN Indonesia Prime News.
Kami kembali dengan informasi lain.
Tetap bersama kami.